Seorang mahasiswi di Jember Senin siang menjadi korban pelecehan seksual dari seorang pengendara motor yang sudah mengikutinya dari belakang.
Tindak asusila yang dilakukan di tempat umum tersebut sempat terekam kamera CCTV.
Polisi kini tengah memburu pelaku yang telah diketahui identitasnya.
CCTV ini menampilkan tindak asusila yang dilakukan pengendara motor kepada seorang mahasiswi di Jalan Baturaden 1, Kelurahan Sumbersari, Jember. Dalam video tersebut, korban yang sedang menunggu di atas motornya tiba-tiba didatangi.
Didekap pelaku sambil menyentuh salah satu bagian organ vital korban. Setelah itu pelaku
Langsung kabur meninggalkan korban. Setahu saya itu korbannya nggak berteriak, Mas. Setahu saya korbannya. Cuman waktu itu kan saya masih di dalam kamar.
Terus ada mas yang jaga di depan itu teriak-teriak, ada apa mbak gitu.
Jadi saya keluar juga.
Ternyata pas saya keluar, pelakunya sudah pergi.
Kalau korbannya ditinggal begitu saja, setahu saya.
Sementara pihak kepolisian berjanji akan memburu pelaku yang wajahnya dan identitasnya sudah diketahui.
Berkaitan dengan hal tersebut,
Sudah kita dapatkan identitas tersangkanya.
Pelapornya sudah membuat laporan dan sudah kami ambil keterangan para saksi.
Tentunya akan langsung kita segera kita tangkap itu pelakunya.
Saat ini polisi tengah mendalami kasus pelecehan seksual ini dan melakukan pengembangan.
Apakah juga terjadi beberapa kasus serupa di beberapa wilayah?
Saiful Kusmandani, Jember.